Hakim Pengadilan Tinggi Palangkaraya memvonis Presiden Joko Widodo dan sejumlah pejabat melakukan perbuatan melawan hukum.
Pada kasus kebakaran hutan dan lahan Karhutla di Kalimantan Tengah.
Kebakaran hutan di Sumatera dan Kalimantan telah terjadi selama 18 tahun.
Menurut tim leader Forest Campaigner Greenpeace, Ari Rompas, selama itu juga penyelenggara negara belum ada yang serius menangani kasus kebakaran hutan.
Kebakaran hebat pernah terjadi pada 2015 yang menghanguskan hingga 2 juta hektar hutan di Sumatera dan Kalimantan.
Hal ini menjadi pemicu sekelompok masyarakat untuk menggugat Presiden Republik Indonesia.
Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia, hingga Gubernur Kalimantan Tengah.
Untuk bertanggung jawab atas kejadian ini.
Dalam prosesnya, Hakim Pengadilan Tinggi Palangkaraya memvonis Presiden Joko Widodo.
Dan sejumlah pejabat melakukan perbuatan melawan hukum di kasus kebakaran hutan dan lahan atau Karhutla di Kalimantan Tengah.
Pengadilan memutus presiden dan pejabat terkait segera membuat peraturan presiden.
Atau PP tentang kebakaran hutan.
Kalah dari gugatan warga dalam penanganan kebakaran hutan di Pengadilan Negeri Palangkaraya.
Yang dikuatkan oleh Pengadilan Tinggi Palangkaraya, Joko Widodo menyatakan akan mengajukan kasasi.
Apalagi, menurut Presiden Joko Widodo, pemerintah sudah berupaya sangat serius menangani karhutla di beberapa tempat di tanah air.
Jokowi mengklaim angka kebakaran hutan dan lahan atau karhutla saat ini telah turun hingga 85%.
Perpres mengenai kebakaran hutan dan lahan.
Pembentukan badan restorasi gambut juga arahnya ke sana semuanya.
Saya kira kita sudah berupaya sangat serius dalam mengatasi kebakaran hutan dan lahan.
Kebakaran hutan sekarang ini sudah turun lebih dari 85% turun dibandingkan saat-saat yang lalu.
Kasus pembakaran hutan memang menjadi
Salah menahun setiap kemarau, termasuk tahun ini.
Bahkan ada dugaan bahwa kebakaran ini disengaja untuk membuka lahan.
Tidak pernah terjadi akibat alam. Itu adalah akibat ulah manusia. Ulah manusia, ya. Aktivis lingkungan hidup menilai kelemahan aparat hukum dalam menangani isu lingkungan serta sanksi hukuman yang ringan.
Sebagai penyebab berulangnya kasus pembakaran hutan dari tahun ke tahun.
Dan sekarang apa konsekuensi hukum yang harus dijalani pemerintah dalam hal ini?
Presiden dan beberapa menterinya. Bisakah bentuk gugatan publik ini berhasil menekan pemerintah serius menangani pembakaran lahan?
Kita akan membahasnya malam ini bersama narasumber ada Mas Ari Rompas, Team Leader Forest Campaigner Greenpeace.
Selamat malam, Mas Ari.
Kita kemarin sudah ngobrol sedikit di telepon ya, tapi malam ini kita akan ngobrol lebih banyak.
Dan juga ada Mas Heri Firmansyah.
Komisi Hukum Universitas Tarumanegara.
Mas Heri, selamat malam.
selamat malam assalamualaikum
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan nanti kita juga akan menghubungi dari kantor staf kepresidenan, tapi itu nanti.
Tapi sekarang kita sudah tersambung dengan Syamsuddin Nur, jurnalis Transmedia di Kalimantan Tengah.
Baik, Mbak Putri.
Bang Syam, seperti apa kondisinya saat ini di Kalimantan Tengah?
Sudah banyak mulai kebakaran titiknya?
Untuk saat ini di Kalimantan Tengah.
Mungkin titik hotspot sudah mulai terjadi peningkatan yang signifikan.
Yang sebelumnya di tanggal 22 Agustus itu hanya mencapai 60 buah hotspot.
Buah hotspot itu pantauan dari Badan Meteorologi, Klimatologi Palangkaraya, BMKG Palangkaraya.
Bang Syaf, itu titik-titiknya baru atau titik yang menyebar dari titik awal?
Apa yang membuat itu begitu cepat menyebar?
Sepertinya menurut pantauan di lapangan itu titik-titik lama.
Karena kebakaran yang terjadi di wilayah Kalimantan Tengah hampir rata-rata di lahan gambut.
Lahan gambut sangat sulit diatasi oleh Satgas Karhutla karena posisinya terbakar dengan kedalaman 1 sampai 2 meter.
Jika pemadaman itu tidak dilakukan secara mendalam, mungkin titik-titik panas akan bermunculan kembali.
Bahkan sampai saat ini helikopter waterbombing yang dioperasikan di Kalimantan Tengah sebanyak 5 unit itu hanya sisa 2.
Dan tiganya sudah dioperasikan di Kalimantan Barat.
Oke, sudah harus dibagi-bagi.
Heeh.
Seperti itu, Putri.
Dan dua unit yang sedang ada di Kalimantan Tengah sendiri tidak bisa beroperasi karena masih dalam perbaikan.
Jadi untuk melakukan pemadaman secara waterbombing itu terkendala karena helikopter terjadi perbaikan.
Oke, itu informasi yang terbaru hari ini ya untuk soal waterbombing ya?
Luasannya berapa besar, Bang Syahab? Berapa hektar sekarang?
Untuk wilayah Kalimantan Tengah sejak berdasarkan data dari Satuan Tugas Karhutla Kalimantan Tengah itu sudah mencapai sejak Januari sampai 22 Agustus itu sudah mencapai 3.620 ribu hektar.
Oke, 3.600-an hektar. Apa dampaknya? Sudah mulai ada asap, sudah terganggu warga, atau sudah ada sekolah mungkin yang di?
Untuk saat ini kabut asap di Kota Palangkaraya maupun di sejumlah yang Kabupaten Kalimantan Tengah itu masih diselimuti kabut asap tipis.
Cuma penanggulangan terus dilakukan pihak Satgas Karhutla untuk melakukan pemadaman di titik-titik lahan yang terbakar.
Oke, Bang Syamsuddin Nur, terima kasih.
Jurnalis Transmedia dari Kalimantan Tengah. Terima kasih.
Ya, itu dia kondisi terkini dari Kalimantan Tengah. Mengapa kami kemudian harus mengonfirmasi lagi kepada Bang Syam untuk memberikan gambaran.
Apakah sudah ada perbaikan dari sejak adanya gugatan publik atau citizen lawsuit yang diajukan oleh Mas Ari dan kawan-kawan?
Apakah ini memburuk atau begitu saja atau sudah berkurang?
Kalau kita melihat sebenarnya ini sama saja.
Sebelum 2015 karena ya sebelum 2015 itu memang hampir tiap tahun ya.
Mungkin tahun ini karena kemarin itu tahun 2015 sudah terjadi kebakaran yang begitu besar.

Dan tahun ini juga kemaraunya panjang dan mulai terjadi kebakaran.
Artinya memang tidak ada perubahan secara signifikan dalam konteks penanganan kebakaran hutan dan lahan.
Pasca gugatan itu.
Tapi kemudian hasilnya vonis sudah PN.
Kemudian diperkuat lagi sama PT.
Itu berarti memang itu hasil yang diharapkan atau memang ada hal lain sebenarnya?
Sebenarnya kan gugatan ini adalah satu langkah hukum oleh warga negara ya.
Dan memang secara hukum itu ada tingkatan dari pengadilan negeri itu sudah diputuskan bersalah.
Kemudian di pengadilan tinggi juga diputuskan menguatkan keputusan pengadilan negeri.
Kemudian ini naik di Mahkamah Agung.
Ini sebuah proses hukum yang memang diatur untuk dilakukan.
Tapi memang dalam konteks fakta.
Fakta substansi dari gugatan itu.
Kami berharap sebenarnya gugatan 2015 itu tidak terjadi lagi kebakaran di tahun-tahun berikutnya.
Faktanya hari ini masih terbakar.
Ini artinya harapan dari gugatan itu belum tercapai.
Sudah ada perbaikan belum sih?
Tapi sebenarnya dari penanganannya?
Kalau Mas Ari lihat?
Pertama, substansi dari gugatan ini karena memang di Kalimantan Tengah sudah 18 tahun sebenarnya.
Sudah 4 presiden lah, tidak.
Penanganannya masih sama.
Sehingga 2015 kami melakukan gugatan.
Dan harapannya kemudian di pemerintah saat ini itu melakukan perbaikan perbaikan.
Memang sudah dibentuk misalnya Badan Restorasi Gambut.
Kemudian beberapa hal penegakan hukum.
Tapi memang fakta dan bukti yang tidak bisa dibantah bahwa kebakaran hutan sudah mulai terjadi.
Bahkan di Pontianak khususnya itu sudah warganya sudah mulai diliburkan.
Khususnya anak-anak sekolah.
Karena harapannya tentu saja kalau misalnya memang sudah serius mestinya tidak terjadi lagi.
Seharusnya logikanya begitu.
Tapi memang juga kami berharap ada tahapan-tahapan. Tidak.
Memang kami berharap itu akan zero kebakaran.
Tapi kemudian tahapan tahapan itu yang belum ditunjukkan secara serius oleh pemerintah hari ini.
Apa sih sebenarnya arti dari kemenangan citizen lawsuit ini, Mas Heri?
Ya, kalau kita lihat kan citizen lawsuit ini kadang orang salah persepsikan dengan menyamakannya dengan class action.
Dan juga misalnya adalah gugatan.
Kita biasa sebutnya gugatan tun tadi ya.
Tata Usaha Negara.
tata usaha negara
Padahal aturan mainnya berbeda.
Kalau di class action misalnya menggunakan perma ya.
Kalau di TUN itu lebih mendekatkan kepada Undang-Undang Nomor 5 tahun 19.
Dalam konteks citizen lawsuit memang sebenarnya model yang dipakai adalah model yang mendekati common law sebenarnya.
Dan kalau kita lihat banyak kasus itu pertama kali muncul di dunia itu ada di Amerika Serikat.
Ketika ada seorang
Warga negara yang kemudian mengajukan gugatan kepada pemerintah Amerika karena menganggap saat itu tidak ada konservasi terkait dengan kelelawar yang langka.
Sehingga bergerak.
Ya, pemerintah kemudian merespon itu.
Menurut saya ada benang merah yang sama dalam konteks ini adalah teman-teman yang mengajukan gugatan pengen ada bukan slow response tapi quick response gitu ya, atau fast response ya.
Lebih cepat lagi untuk bergerak agar tidak terjadi tadi kebakaran.
Sebenarnya kalau kita lihat.
Lebih jauh juga, standing dari konteksnya mengajukan gugatan ini adalah terkait dengan faktor kepentingan masyarakat.
jadi tentunya ini tidak ada kaitannya dengan dua ribu sembilan belas
Ataupun siapa pun yang menjabat presidennya pasti akan menghadapi persoalan yang sama.
Itu yang harus kita pastikan.
Dan poin keduanya adalah terkait dengan penguasaan sumber daya alam.
Dalam hal ini adalah sektor publik.
Maka dua standing tadi akan dipakai bagi siapa pun yang akan mengajukan citizen lawsuit.
Dalam konteks CLS ini menurut saya adalah adanya menghilangkan reduksi terhadap hak asasi manusia.
Bahwa pemenuhan terhadap hak hidup layak untuk misalnya menghirup udara yang segar.
Di teman-teman di Kalimantan itu menurut saya juga menjadi suatu obligation atau kewajiban bagi pemerintah untuk melaksanakan.
Untuk memastikan itu bisa.
Mungkin menurut saya setelah saya mendalami lebih jauh gitu.
Kekhawatirannya adalah istilah omisi atau pembiaran.
Atau tidak adanya action yang dilakukan oleh pemerintah.
Sehingga ketika dalam jawab menjawab, saya nggak tahu, ini kita cross check juga bersama-sama.
Teman-teman dari pemerintah kan langsung mengajukan bahwa tidak demikian sebenarnya.
Tidak ada pembiaran itu sebenarnya.
Tapi lebih kepada data data yang disajikan bahwa sudah ada kok yang diproses secara pidana.
Ada kok ganti kerugian yang kemudian yang wajib dibayarkan oleh korporasi dan lain sebagainya.
Ini satu bentuk yang kemudian di mata publik terlihat bisa terbelah opininya.
Apakah akan mendukung tindakan pemerintah untuk mengajukan kasasi terhadap upaya di tingkat banding yang menguatkan putusan di tingkat pengadilan negeri kemarin.
Itu dianggap sebagai suatu pembelaan.
Padahal kasus kasasi pun sebenarnya dalam kasus CLS ini ada juga terjadi di kasus, kalau saya tidak salah, privatisasi pengelolaan air.
Pemprov DKI Jakarta.
Itu pun diajukan kasasi dan dimenangkan oleh warga kalau saya tidak salah.
Jadi ya ini bukan barang yang sebenarnya benar-benar baru.
Cuman karena melihatnya dari konteksnya 2019 mungkin itu yang harus kita jaga.
Bahwa ini adalah gugatan yang biasa saja diajukan oleh setiap warga negara terhadap suatu perbuatan melawan hukum yang mungkin dianggap dilakukan oleh pengelola negara saat ini.
Tapi sebenarnya apa sih?
Hukuman atau apa saja yang kemudian sekarang wajib dilakukan pemerintah setelah vonis dijatuhkan kemudian diperkuat oleh Pengadilan Tinggi Kalimantan Tengah.
Kami memiliki datanya.
Kita bisa melihat di belakang mungkin ya.
Sebentar lagi akan ditayangkan.
Kita akan tanya kepada Mas Ari.
Mana yang belum, mana yang sudah.
Itu yang bisa dilakukan yang mana?
Jadi memang vonis ke Jokowi di kasus Karhutla Kalimantan Tengah ada PP tentang penetapan daya dukung nomor 1.

Tentang penetapan daya dukung dan daya tampung lingkungan sebenarnya kan belum juga keluar.

juga masih mengatur pm sepuluh
pm sepuluh itu apa
Jadi partikulat matter.
Dan seharusnya memang sekarang itu di standar WHO itu PM 2,5.
Standar termasuk sebenarnya ini bukan juga untuk hanya kebakaran.
Tapi juga di udara di Jakarta juga ini memang penting juga soal ini.
Kemudian PP tentang kriteria kerusakan lingkungan hidup terkait dengan kebakaran hutan.
Yang keluar itu justru masih permen, di tingkat permen.
Jadi peraturan menteri.
Seharusnya kita memang karena ini memang mandat dari undang undang.
Jadi seharusnya peraturan pemerintah.
Dan itu kenapa juga kami meminta kepada presiden.
Artinya sebenarnya mudah ya, ini kan tinggal menurunkan saja kan.
Betul, karena makanya kan kami juga bingung.
Karena yang kami tuntut itu adalah perintah undang-undang.
Untuk menerbitkan PPP peraturan pemerintah ini.
Sehingga Penerapannya lebih jelas, lebih jelas, kemudian aplikasinya lebih jelas.
Diyakini akan mampu menurunkan sebenarnya potensi kebakaran hutan kalau PPPP ini di jalan.
Termasuk juga tentang instrumen ekonomi lingkungan hidup?
Nah, ini PP sudah keluar.
Sudah keluar, oke.
iya sudah keluar
Tapi lebih dalam sebenarnya kita mau melihat bagaimana sebenarnya.
Termasuk di dalam korporasi dan juga finansial itu.
Jadi ada standar-standar terkait dengan bagaimana sebenarnya investasi itu berjalan.
Dengan didukung dengan.
Alokasi untuk pencegahan atau pemulihan, bahkan sumber daya untuk menjaga lingkungan itu tetap berjalan.
Dari yang ini 5, 6.
Sudah ada yang dibikin atau belum?
Ini belum semua ya.
Belum semua yang.
Oke, kemudian ada 4 poin lagi kalau tidak salah.
Ya, ini dia.
Mendirikan rumah sakit paru dan penyakit akibat pencemaran udara.
Perintahkan RSUD Provinsi Kalteng gratiskan biaya pengobatan.
Membuat tempat evakuasi ruang bebas pencemaran udara.
Asap, menyiapkan petunjuk teknis evakuasi agar evakuasi berjalan lancar.
Ini yang nomor 12 juga belum?
Belum, karena kejadian di tahun 2015 itu sebenarnya.
Padahal ini bukannya mendasar, ini sejenis mitigasi kan?
Betul, karena ini kan model penanganan bencana ya.
Ketika kemudian bencana itu terjadi, itu teknis evakuasinya itu harus ada.
Misalnya ketika di 2015 kami mengevakuasi korban, evakuasi.
pemerintah tidak melakukan itu
Pemerintah tidak melakukan itu.
Padahal mereka sudah hidup dengan situasi di mana udara yang sudah sangat berbahaya.
Bahkan sudah kuning ininya, udaranya itu.
Oke, oke, parameternya ya.
Parameternya sudah kuning.
Oke, nanti sekarang kita jeda. Setelah jeda kita akan berbincang dengan tenaga ahli Kedeputian 2.
Kantor staf Presiden yang membawa bidang lingkungan.
Bang Abed sudah ada melalui sambungan telepon. Bang Abed, selamat malam.
Malam, Putri.
Iya, Bang Abed, apa respon pemerintah pertama kali kemudian kan sekarang sudah melakukan banding.
Tapi nanti dijawab ya setelah jeda. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas soal konsekuensi hukum.

Langsung banding ya Bang, kalau tidak salah. Iya, tapi nanti untuk terkait dengan banding itu persisnya.
Di Kementerian Teknis ya, di Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Tentu kami di kantor staf presiden punya concern dalam di tingkat makronya.
Bagaimana kebakaran hutan dan lahan ini bisa ditangani.
Tadi juga kalau saya amati di ujung pembicaraan sudah dimuat juga beberapa upaya yang dilakukan pemerintah.
Memang kalau kita lihat tidak sejak 2015 upaya yang dilakukan itu memang bagaimana terus menurun.
Menurunkan tingkat kebakaran hutan dan lahan yang seperti kita lihat di 2016 dan 2017.
Memang kondisinya agak lebih ekstrim dibanding tahun sebelumnya.
Sehingga tantangan tahun ini itu agak lebih berat.
Nah, perlu kami sampaikan memang sejak tahun 2015 akhir kita itu 2016 khususnya.
Sejak habis pasca pembentukan Badan Restorasi Gambut.
Yang kita dorong juga itu adalah bagaimana perbaikan koordinasi antar kementerian lembaga.
Jadi sedikit ilustrasi, kalau dulu itu semua orang sibuk dengan seluruh sumber daya yang dimilikinya untuk menjawab kebakaran hutan dan lahan.
Semua lembaga bikin data sendiri, bikin informasi sendiri, kemudian gerak di lapangan juga pada titik tertentu itu memang ada gerakan-gerakan di lapangan yang dibutuhkan koordinasi yang lebih kuat.
Nah, sejak 2016.
Kenapa juga terjadi penurunan kebakaran dan 2017.
Memang kita menetapkan seluruh informasi itu bersumber dari BMKG, 8, BPT gitu ya.
Kemudian informasi itu diolah di Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Dan kemudian diturunkan dalam bentuk instruksi untuk dilaksanakan oleh BNPB, BPBD, dan kemudian TNI Polri di lapangan.
Jadi alur komando, alur informasinya itu diperbaiki untuk itu gitu ya.
Dan ini yang memang dulu.
Sempat terlewatkan begitu ya.
Sehingga kerja gerak di lapangan banyak, tetapi kemudian proses pencapaian target untuk bagaimana mengurangi kebakaran hutan dan lahan itu tidak seoptimal beberapa tahun terakhir ini.
Koordinasi ya, itu hal-hal yang dasar sekali sebenarnya ya dalam penanganan sebuah bencana.
Tapi Bang Abed, saya bertanya yang kemudian menjadi pertanyaan publik nih sebenarnya.
Kenapa sih kok ngotot gitu kemudian harus
Padahal toh juga dari vonis yang ada 12 poin vonis itu kan semuanya juga misalnya menurunkan PP.
Kan memang toh juga harus akan menurunkan PP.
Itu harus menurunkan undang-undang juga tetap harus diturunkan dalam bentuk PP.
Apa sulitnya sekarang? Apa kendalanya?
Kalau saya sebenarnya tentu persisnya ini ada di Kementerian Teknis seperti saya sampaikan ya.
Tetapi kami melihat apa yang diambil keputusan untuk apa namanya ini.
Kasasi ke Mahkamah Agung ini gitu ya.
Ini sebagai langkah prosedural saja.
Tetapi memang di dalam komunikasi yang kami tangkap, coba kami pahami.
Langkah prosedural, tapi kemudian.
Di dalam terkait dengan gugatan warga negara dan kahurla ini memang ada beberapa hal yang perlu mendapat perhatian.
Misalnya apakah kita lihat kan bahwa magnitud kebakaran hutan dan lahan ini juga pada titik tertentu itu sangat tinggi.
Seperti tahun 2018, 2008, tahun 97.
Yang itu memang juga tidak bisa ditempatkan hanya ditempatkan dalam kerangka bahwa seluruhnya menjadi tanggung jawab pemerintah di dalam hal ini.
Jadi mungkin ini perlu kejelasan kalau yang kami pahami ya.
Karena kita lihat bahwa kebakaran hutan lahan ini banyak juga praktek-praktek dari perilaku-perilaku individu gitu ya.
Maupun badan hukum lain yang meluas begitu.
Yang sangat memungkinkan sebenarnya juga bahwa.
Siapa pun pemerintahnya itu tidak akan mungkin bisa membuat nol kejadian itu gitu ya.
Kemudian ini kan perlu dicari kepastian hukumnya terkait dengan hal ini gitu.
Karena kalau enggak nanti semuanya setiap pemerintahan pasti akan salah aja.
Walaupun secara ekologi tidak ada negara di dunia itu yang nol kebakaran hutan dan lahannya gitu ya.
Misalnya seperti Amerika, Australia, dan lain sebagainya.
Tetapi apakah itu dalam derajat yang bisa dipahami?
dalam derajat yang bisa dipahami
Bisa dikendalikan dalam derajat yang memang bukan karena praktek kesengajaan.
Tetapi memang proses alam misalnya.
Hal-hal seperti ini memang perlu dikelirkan gitu ya.
Tetapi lagi-lagi dari konteks kantor staf presiden kami melihat bahwa.
Gugatan hukum ini merupakan hak warga negara yang harus kami hargai gitu ya.
Dan kemudian juga hasilnya memang di dalam prosesnya sangat komit ditunjukkan oleh Bapak Presiden.
Misalnya di dalam bagaimana.
Kebakaran hutan dan lahan.
Di mana kita tahu bahwa tahun 2015 itu kerugian kita hampir 210 triliun gitu ya.
Jadi ini memang satu kejadian yang nggak bisa kita anggap main-main dan memang harus ditangani secara serius.
Bang Abed, kalau misalnya.
Kenapa peraturan pemerintah yang lain belum keluar?
Nah, ini memang sedang dalam proses ya.
Karena secara faktual ini menghasilkan PP ini nggak prosesnya lintas kementerian.
Dan kemudian juga ada persetujuan.
Dari lintas kementerian itu lumayan membutuhkan waktu untuk menyelesaikan PP yang dimaksud.
Bang Ebed, tadi Anda katakan kasasi ini prosedural ya.
Artinya kan artinya sudah mengakui vonis ini gitu.
Kalau dilihat di dalam konteks tadi yang dikelirkan itu memang perlu dikelirkan.
Seperti saya tadi sampaikan oleh Mas yang dari Tarumanegara, Mas Haris ya.
Memang satu sisi perlu warga negara punya hak atas lingkungan yang bersih dan sehat.
Itu diatur dalam Undang-Undang Dasar.
Dan itu memang diatur juga dalam Undang-Undang Hak Asasi Manusia kita. Gitu ya.
Dan artinya kan yang jadi korban juga bukan hanya rakyat saja.
Tapi semua yang ada di wilayah itu.
Tetapi sisi lain juga yang seperti saya katakan tadi.
Bahwa ini perlu ada hal-hal yang diklarifikasi sejauh mana sebenarnya gitu ya.
Yang memang pemerintah harus bertanggung jawab penuh terkait dengan situasi ini.
Yang di mana yang saya katakan tadi.
Konteks kebakaran hutan dan lahan ini juga punya dimensi dan faktor yang cukup luas.
Kalau tadi misalnya hal hal yang berkaitan dengan kebijakan.
Kemudian juga kan ini juga dalam proses.
Kemudian yang kedua.
Yang memang di dalam pemahaman publik.
Menurut kami penting kita luruskan juga.
Bahwa seolah olah persoalan kebakaran hutan lahan ini.
Jangan sampai kita itu seperti tersentralisasi di pemerintah pusat ya.
Karena kita juga harus memerhatikan bagaimana juga peran-peran di pemerintah daerah.
Oleh sebab itu memang kita tahu.
Di dalam setiap daerah-daerah.
Yang rawan kebakaran hutan dan lahan.
Baik di Sumatera maupun di Kalimantan.
Kapasitas pemerintah daerahnya juga cukup beragam.
Ini memang juga menjadi satu tuntutan.
Bagaimana di tingkat lokal juga mengalami peningkatan kapasitas.
Dalam menghadapi kebakaran hutan dan lahan ini.
Bang Abed, tapi kalau misalnya memang.
Anda tadi menyebutkan ini tidak hanya menjadi tugas pemerintah.
Ada juga beberapa pihak.
Anda katakan kemudian ada pribadi.
Kemudian juga korporasi.
Tapi tugas pemerintah yang mendasar.
Besar misalnya dari vonis ini kan ada 4 poin yang tugas yang menurut saya.
Menurut kami di sini ini adalah tugas pemerintah.
Misalnya memastikan bahwa seluruh korban yang terdampak asap itu biayanya ditanggung.
Kemudian mitigasi bencana paling tidak.
Tempat-tempat untuk evakuasi itu ternyata juga dari vonis ini.
Kemudian baru diketahui bahwa juga belum tersedia.
Bahwa itu kan hal-hal dasar yang sebenarnya bisa dilakukan.
Begini.
Yang itu sebenarnya.
Terkait dengan penyediaan penyediaan fasilitas itu.
Itu sebenarnya pada prinsipnya sudah standby ya.
Jadi kan ini kan ada levelnya.
Derajatnya nanti di level derajat mana, semua itu harus digelar.
Rumah-rumah evakuasi itu.
Karena memang belajarnya lagi-lagi ke tahun 2015.
Mungkin kalau dilihat sekarang kok belum digelar.
Seperti Palangkaraya dibandingkan tahun 2015 situasinya masih relatif.
Mungkin yang perlu kita waspadai sekarang ini adalah misalnya di
Karena titik apinya paling tinggi itu di Kalimantan Barat yang menurut laporan harian ini lebih dari 200 titik api.
Jadi ini yang memang belum digelar aja gitu loh.
Kita dari kantor staf presiden mendorong memang memastikan seluruh instrumen yang ada ketika levelnya kedaruratannya naik.
Maka semua instrumen itu harus bisa digerakkan untuk itu.
Kita jeda dulu Bang Abed ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Mas Heri dulu.
Mas Heri tadi sudah disampaikan, oke kemudian kasasi, tapi ini prosedural. Ini artinya apa sih?
Ya, sebenarnya tahapan-tahapan yang dimaksud ini adalah proses dalam konteks beracara ya.
Semuanya tentu secara prosedural dilakukan.
Misalnya ya dalam hal kan nanti sebelumnya kan ada somasi ya Bang ya, sama 60 hari yang diajukan sebelumnya kemarin.
Dan mediasi bahkan.
Mediasi bahkan sudah dilakukan.
Kalau memang ternyata itu deadlock, maka akan terus dia jalan.
Di situ ada gugatan yang dibacakan di hari pertama sidang biasanya.
Kemudian ada hak menjawab menjawab lah.
Dan kemudian baru nanti ada pembuktian dan putusan.
Itu dulu yang kita pahami secara prosedural.
Cuman tadi mohon maaf sebelumnya saya ingin mengomentari juga ketika kita bicara tentang mengapa kaitannya dengan pemerintah pusat.
Saya yakin dan percaya teman-teman juga menyinggung tentang undang-undang hak asasi manusia.
undang undang nomor tiga puluh sembilan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Di situ dikatakan di pasal 7 ayat 1 dan pasal 71, tanggung jawab dalam hal pemeliharaan dan perlindungan HAM itu ada di pemerintah pusat.
Jadi itu jelas dan tegas disampaikan.
Tapi yang mau kita sampaikan bahwa sebenarnya tidak perlu.
Juga ini dilihat dalam skala yang hanya membidik pemerintah pusat.
Tapi sebenarnya gugatan ini juga mengingatkan kita bahwa DPR juga harusnya membuat satu regulasi undang-undang yang melindungi kepentingan masyarakat.
Jadi itu tidak boleh abai juga dalam konteks ketika kita membicarakan gugatan ini.
Kemudian yang terakhir ketika kita bicara dalam konteks gugatan, tidak ada kepentingan secara material di situ.
Karena ketika bicara tentang petitum ya, isi tuntutan itu tidak boleh bicara tentang permintaan untuk dikembalikan kerugian secara material.
Jadi kalau kita lihat niatan nawaitu dari pengajuan terhadap citizen lawsuit ini, saya melihatnya kepada arah perbaikan.
Agar jangan sampai persoalan semacam ini terus-menerus terjadi.
Kalau misalnya.
Tahun lagi akan terjadi lagi persoalan semacam ini.
Yang Anda lihat dari beberapa citizen lawsuit.
Di dunia ini, apakah memang rata-rata memang prosesnya sebegini panjang?
Bahwa memang pemerintahnya oke oke terus terus terus terus.
Ya, satu dua kasus yang kita perhatikan misalnya di India.
Ketika mereka menganggap ada pemeliharaan terhadap Sungai Gangga yang begitu mereka hormati itu kurang dilakukan oleh pemerintah, mereka ajukan.
Dan itu langsung dapat respon baik oleh pemerintah.
Saya harap dua kasus yang sudah kita sampaikan di dalam forum ini juga menarik perhatian pemerintah.
Bahwa bangsa yang besar itu bangsa yang tentunya melihat dalam perspektif kepentingan masyarakat yang lebih utama.
Jadi ini jauhkan dulu dari kaitannya untuk membidik istana kepresidenan, membidik Pak Jokowi, tidak ada urusan yang menurut saya.
Perbaikan ya intinya.
Ya, sangat jelas tidak ada, dapat dipastikan itu.
Karena kalau kita lihat dari poin-poinnya sampai pada putusan, itu semua adalah meminta agar yang dianggap ada dalam tanda petik ya saya katakan pelanggaran terhadap perundang-undangan itu kemudian diperbaiki.
Dibentuklah PP tadi sebagai peraturan pemerintah untuk memayungi itu semua.
Dan itu semuanya visible ya?
Secara terang benderang kita lihat bersama.
Jadi tidak ada lagi sebenarnya kekhawatiran, syak wasangka ataupun seakan-akan ini pemerintah versus teman-teman di Kalimantan Tengah nantinya.
Ini hanya proses yang biasa yang kemudian harus dilihat dalam, kalaupun ada hak jawab menjawab, itu hak yang pemerintah menjawab.
Jawaban dari pemerintah kemarin sudah sangat baik dengan menyampaikan data.
Jadi ketika ada gugatan diajukan, yang disampaikan juga data, bukan opini tadi untuk kemudian nanti dilihat di publik adalah pembelaan terhadap status kepemerintahan sekarang ini.
Jadi siapa pun presiden ya itu akan menghadapi persoalan yang sama.
Persoalannya, apakah di masa pemerintahan ini akan menjawab tuntas terhadap tantangan dari persoalan.
Yang kita hadapi saat ini.
Nah, itu tentunya menurut saya kunci yang harus kita garis bawahi dalam konteks ketika diajukannya gugatan ini.
Saya ke Bang Obed sebentar.
Bang Obed, singkat saja, seberapa optimis untuk kasasi, karena bagaimanapun kan ini apa pun hasilnya tentunya ini dampaknya akan baik, yaitu perbaikan sistem kemudian penanganan kan.
Jadi tidak ada masalah dan sekali lagi menegaskan dari Mas Heri ini bahwa juga tidak ada niatan dari teman-teman ini untuk kemudian.
Menyerang istana secara personal, apalagi ditanggapi secara politis.
Kita juga melihatnya juga nggak politis ya.
Tapi ketika diputuskan oleh pemerintah untuk kasasi gitu ya, ya diikutin aja prosedurnya.
Tetapi bagi kami di kantor staf presiden memang terkait dengan kahutla ini menjadi satu hal yang prioritas karena memang ditetapkan presiden juga menjadi suatu hal penting.
Bahkan secara terbuka Presiden menyampaikan kalau nggak bisa ditangani itu struktur yang ada terkait dengan penanganan karhutla ini bisa dicopot. Gitu.
Jadi ini memang menunjukkan satu komitmen yang kuat bahwa di dalam penanganan Kahutla ini dampaknya itu sudah terasa di kita dan kita harus tangani secara serius secara bersama-sama.
Termasuk hal yang menarik, misalnya tadi juga Anda katakan ada beberapa korporasi yang terlibat.
Ada juga permintaan di sini untuk membuka nama-nama korporasi itu ke publik. Itu juga sudah siap dilakukan jika nanti kalah di kasasi?
Sebenarnya kalau kita lihat kasus-kasus yang diperkarakan oleh KLHK, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan,
Itu juga kan memang kasus yang terbuka juga ya gitu ya.
Dan kemudian kita harus ingat juga bahwa jumlah perusahaan yang diperkarakan sepanjang sejarah kebakaran hutan dan lahan yang paling banyak juga kan di periode ini ya, gitu ya.
Dan keputusan juga yang ingkrah juga terkait dengan kasus-kasus lingkungan hidup juga cukup besar gitu ya.
Di mana diputuskan ada sekitar 17,82 triliun gitu ya, yang memang harus dibayarkan ganti kerugian gitu.
Kita lihat memang upaya ini memang masih perlu kerja keras kalau dalam pandangan.
Kami juga sedang melakukan pemantauan terkait dengan penegakan hukum ini.
Baik, Bang Abed Nego Tarigan, terima kasih Bang Abed sudah bergabung bersama kami malam ini.
Ya, saya terakhir ke Mas Ari, seberapa optimis untuk kasasi, Mas Ari?
Kalau kita kan memang on the track, artinya memang kita berharap memang tadi instrumen yang dibangun adalah undang-undang dasar, hak kami sebagai warga negara.
Instrumen soal hak asasi manusia. Bahkan secara substansi misalnya ketika diputuskan, hakim mengatakan bahwa ini adalah untuk kepentingan generasi sekarang dan generasi yang akan datang.
Jadi memang udah dalam betul bagaimana instrumen HAM itu masuk dalam gugatan kami ini.
Nah, cuma memang yang jadi persoalan tadi bahwa ini tidak bisa dianggap hanya sebagai prosedural sebenarnya, tapi sebagai komitmen.
Sebenarnya kalau dari awal.
Mereka bilang bisa mau menyampaikan, melakukan tuntutan-tuntutan ini, tapi kami sebenarnya minta ini harus dimasukkan dalam dokumen mereka gitu sebenarnya.
RPJM ini harus masuk, kemudian di kementerian itu harus masuk, sehingga level-level kelembagaan, misalnya presiden harus mengeluarkan PP, kemudian kementerian harus mengeluarkan ini, jadi lebih detail sebenarnya.
Dan yang juga penting saya soal tadi penegakan hukum. Salah satu yang paling penting adalah penegakan hukum.
nah ini juga masih
Ini juga masih terjadi sesungguhnya. Kami juga kawan-kawan di lapangan ini masih menemukan ada perusahaan-perusahaan itu memang masih banyak titik apinya yang terjadi di sana.
Jadi artinya daya apa namanya daya gebraknya pemerintah untuk itu masih belum tercapai hari ini. Termasuk putusan-putusan itu sekarang memang dalam angka itu besar, tapi ketika mau ditagih itu tidak di ini. Bahkan misalnya putusan yang di mana di apa?
Di Aceh misalnya, itu sudah diputus sama Mahkamah Agung, tapi kemudian dimenangkan lagi di level pengadilan negeri. Jadi ada problem-problem hukum memang yang menjadi persoalan, termasuk juga soal tata kelola terkait dengan transparansi data.
Pemerintah sering mengatakan bahwa ini datanya ada, tapi ketika kita mau lihat di mana data-data itu lebih detail, itu tertutup. Jadi sebenarnya mereka menyampaikan sesuatu tapi.
Tapi tidak membuka.
Tidak membuka data-data.
tapi menyampaikan saja
Jadi orang masih bertanya-tanya di mana sih, apa sih begitu.
Jadi sesungguhnya tata kelola itu menjadi sangat penting, termasuk soal penegakan hukum dari pelaku-pelaku korporasi yang kami identifikasi sebenarnya di dalam gugatan itu juga ada.
Misalnya di Kalimantan Tengah itu ada 32 yang diumumkan, setelah masuk di dalam pengadilan itu hanya 2 yang diputus, dan itu perusahaan-perusahaan kecil.
Dan yang paling parah misalnya tahun 2015 itu teridentifikasi, di tahun 2018 ini juga terjadi kebakaran di lokasi yang sama.
Artinya memang belum ada progres.
Terkait dengan itu.
Artinya, dan satu lagi yang terkait dengan pemulihan.
Pemerintah membuat badan restorasi gambut.
Nah, yang kami tuntut sebenarnya ini satu kesatuan ya.
Karena kalau ini jadi terpisah, persoalan dalam penanganan ini jadi pisah-pisah, jadi kewenangan-kewenangan.
Jadi kami meminta sebenarnya ada tim gabungan di mana juga masyarakat terlibat di sana.
Nah, ketika masyarakat terlibat di sana artinya memang semua punya kepentingan yang sama.
Tapi kemudian ini disegregasi.
Ini bikin bentuk badan restorasi gambut.
Dia hanya khusus untuk pemulihan.
Penegakan hukumnya bukan di mereka.
Nah, jadi penegakan hukumnya masih tetap di instansi instansi termasuk di KLHK.
Sehingga tadi ada problem-problem tata kelola termasuk dengan penegakan hukum itu tidak dijalankan.
Jadi itu masih belum menunjukkan upaya yang serius.
Serius bahwa gugatan untuk memastikan warga negara untuk tidak apa namanya bisa menghirup udara segar gitu lah ya. Itu belum kelihatan.
Tapi bagaimanapun ini sekarang terjadi di tahun politik.
Anda tidak takut kemudian dituduh ikut menggoreng ini ke arah politik, menyerang?
Sebenarnya kan tadi instrumennya hak asasi manusia yang kami pakai ya.
Soal siapa pun yang kemudian menjadi pemimpin negeri ini, yang kami gugat adalah pemerintahnya.
Artinya ketika putusan ini juga dilakukan itu siapa pun harus menjalankan gitu.
Dan memang tidak ada unsur politik sama sekali.
Yang kami gunakan adalah instrumen instrumen HAM sebagai warga negara.
yang itu memang
Memang harus dijamin oleh penyelenggara negara, pemerintah siapa pun.
Terima kasih Mas Ari Rompas sudah bergabung bersama kami di sini.
Mas Heri Firmansyah juga terima kasih.
Kami tunggu terus informasi terbaru.
Semoga hasilnya baik.
Baik untuk semua, terutama untuk lingkungan, itu yang penting kan.
Karena ujungnya ke sana.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.